Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali,
Kami akan bergabung bersama dengan koresponden CNN Indonesia, Igusti I. Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, ini di hari menjelang hari-hari terakhir Lebaran, libur Lebaran,
Apakah sudah mulai terlihat para pengunjung yang sudah mulai meninggalkan Bali?
Melalui Bandara Igusti Ngurah Rai.
Ya, Reinhard, memang siang ini pengunjung atau pemudik yang kembali ke Bali.
Sudah mulai terlihat.
Data di hari Kamis saja ada sekitar 16.200 orang penumpang yang datang ke Bali ini.
Sementara di hari Jumat, total seluruhan penumpang yang datang sekitar 16.
Tidak terlalu banyak memang, namun memang tidak bisa dibedakan.
Antara penumpang yang kembali ke Bali dari mudik maupun wisatawan yang datang ke Bali.
Karena di hari Sabtu ataupun di hari Jumat.
Akan berulang lagi mereka yang akan berlibur di Bali.
Karena di hari sebelumnya mereka atau di hari Lebaran mereka masih menunaikan tugasnya.
Dan mereka akan berlibur kembali pada hari Jumat hingga pekan depan.
Namun lonjakan penumpang yang begitu tajam terlihat di keberangkatan.
Di terminal keberangkatan domestik Bandara Igusti Ngurah Rai Bali ini.
Data di hari Kamis ada 15.000 orang yang meninggalkan Bali di terminal domestik ini.
Namun di hari Jumat.
Ada lonjakan jumlah penumpang yang meninggalkan Bali hampir mencapai 18.000 orang.
Artinya ada 3.000 orang dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Jumlah pesawat pun yang digunakan untuk melayani penumpang ini juga meningkat.
Kalau di hari Kamis, keberangkatan hanya dilayani 109 penumpang.
Di hari Jumat total pesawat yang digunakan sekitar 119 penumpang.
Dan memang menurut pihak bandara.
Maksud saya pesawat.
Memang dari pihak bandara mengatakan.
Libur di hari Sabtu maupun di hari Jumat merupakan puncak harus balik.
Wisatawan yang akan menuju ke daerah masing-masing.
Namun juga puncak kedatangan para wisatawan yang akan melakukan liburan.
Di minggu kedua di hari Lebaran ini.
Karena mereka juga sebelumnya bekerja di hari Lebaran.
Hingga minggu ke depan.
Namun Bandara Igusti Ngurah Rai Bali ini di bulan Juli maupun bulan Agustus akan selalu
Terjadi peningkatan penumpang.
Terutama di terminal domestik.
Karena di beberapa negara saat ini sedang mengalami musim panas.
Baik, jadi Bandara I Gusti Ngurah Rai sudah mulai dipadati oleh para wisatawan yang akan kembali.
Menjelang akhir-akhir libur Lebaran.
Terima kasih Nyoman Wiryadinata langsung dari Pulau Bali.
Dan sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti update situasi terkini seputar arus balik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia 1 jam mendatang.
Dan jika Anda ingin update informasi seputar mudik,
Jangan lupa untuk unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Renhat Sirait, terima kasih. Sampai jumpa.